Keinformasi selanjutnya, Dewan Perwakilan Rakyat bersama pemerintah
Menyetujui revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ya, betul sekali Maggie, ada 7 fraksi setidaknya di DPR.
Yang menyetujui revisi Undang-Undang KPK ini.
Dan keputusan tersebut diambil dalam rapat kerja.
Raker DPR dan pemerintah di ruang rapat Badan Legislasi.
Kompleks Parlemen Senayan Jakarta pada Senin malam.
Ini kan belum pendapat mini fraksi. Jadi ini.
Dewan Perwakilan Rakyat bersama pemerintah.
Menyetujui revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dalam rapat kerja DPR dan pemerintah.
Di ruang rapat Badan Legislasi.
Di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Senin malam.
7 dari 10 fraksi partai di Badan Legislatif DPR.
Menyetujui sepenuhnya hasil revisi Undang-Undang KPK.
Dua partai lain yaitu Partai Gerindra dan PKS.
Memberikan catatan terkait Dewan Pengawas.
Dan mekanisme penyadapan.
Serta Partai Demokrat belum memberikan pandangan.
Selain pembahasan tingkat 1 di Badan Legislatif selesai,
RUU KPK akan lanjut ke pembahasan tingkat 2.
Pada Selasa 17 September.
Sebelum ditetapkan dalam rapat paripurna.
Untuk disahkan menjadi undang-undang.
Sementara itu, terkait masalah Dewan Pengawas KPK,
Yang merupakan salah satu poin yang menjadi sorotan.
Dalam rancangan undang-undang KPK.
KPK periode berikutnya dipastikan.
Akan memiliki dewan pengawas.
Namun mekanisme terkait dewan pengawas.
Masih menjadi pembahasan.
Dibentuk. Dengan ini acara kami skors sebentar. Terkait pemilihan anggota Dewan Pengawas,
Mayoritas fraksi di tingkat Badan Legislatif DPR RI.
Menyepakati 5 anggota Dewan Pengawas Komisi
Pemberantasan Korupsi dipilih oleh Presiden.

Posisi Dewan Pengawas ini nantinya relatif sejajar.
Hal tersebut disampaikan Taufiqulhadi.
Anggota fraksi Partai Nasdem.
Di sela rapat panitia kerja atau Panjabalek DPR RI.
Politisi kelahiran Aceh ini menjelaskan.
Kriteria Dewan Pengawas minimal berusia 55 tahun.
Memiliki rekam jejak yang baik.
Dan tidak dari unsur partai politik.
Hari ini alhamdulillah telah kita sepakati.
Untuk kita selesai.

Perspektif pemerintah dan telah disahkan.
Di dalam panja Baleg malam ini.
Taufiqulhadi juga menyatakan.
Pengesahan kesepakatan di tingkat panja.
Sudah dilakukan dan menunggu pengesahan raker.
Dengan perwakilan pemerintah.
Yang kemudian dibawa pimpinan DPR ke sidang paripurna.
Tim Liputan CNN Indonesia.